Oke, calon anggota DPD Daerah Pemilihan Nusa Tenggara Barat, Evi Apitamaya.
Menghadiri sidang perselisihan hasil pemilihan umum yang digelar oleh MK.
Yang digelar di MK Kamis petang.
Kehadirannya untuk meyakinkan masyarakat luas.
Serta hakim konstitusi bahwa tidak ada yang berbeda.
Dari penampilan dirinya di foto dengan aslinya.
Foto calon anggota DPD Daerah Pemilihan Nusa Tenggara Barat, Evi Apitamaya,
Pada pemasangan di alat peraga kampanye.
Membuat berang lawan politiknya Farouk Muhammad.
Evi yang mendulang suara terbanyak pada pemilu calon anggota DPD di NTB ini.
Dituduh menipu publik karena mengedit foto terlalu cantik dan menarik.
Saat persaingan memperebutkan kursi DPD.
Tak tinggal diam, Evi pun
Hadir dan memberikan keterangan pada sidang perselisihan hasil pemilihan umum.
Di Mahkamah Konstitusi yang digelar Kamis kemarin.
Evi mengatakan kehadirannya untuk meyakinkan masyarakat luas.
Serta hakim konstitusi bahwa tak ada yang berbeda.
Dari penampilan dirinya di foto dengan aslinya.
Keberatan di titik mana ini? Terhadap.
Penggunaan foto. Ya, keberatannya di tahap apa?
ya keberatannya di tahap apa
Bahwa saya disandingkan dengan foto yang nggak tahu. Terus.
Yang ada yang foto baju.

Itu malah saya habis melahirkan.
Zaman 10 tahun yang lalu.
Yang katanya saya diedit berlebihan.
Apalah pokoknya dagingnya.
Jadi beliau menyatakan bahwa saya mengedit.
Berlebihan gitu loh.
Berlebihan seperti apa gitu loh.
Batasan berlebihan itu ukurannya apa?
Indikatornya gitu loh.
Bahwa foto saya tuh diedit berlebih.
Uh,
Dikutip dari detik.com,
Foto dalam kertas suara telah seizin KPU.
Menurut Komisioner KPU Ilham Saputra,
Sebelum foto naik cetak.
Petugas memastikan foto yang dipasang benar.
Agar tidak ada keberatan setelah foto naik.

Farouk Muhammad sebelumnya merupakan anggota DPD RI.
periode 2014-2019 dari Nusa Tenggara Timur.
Ketika mencoba lagi,
Farouk gagal kembali ke Senayan.
Menjadi senator untuk Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Tak hanya kalah suara dari Evi Apitamaya,
Farouk pun kalah suara dari
Tuan Guru Ibnu Halil.
Dan Lalu Suhaimi Azmi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Oke, sengketa pemilu legislatif.
Yang kurang mendapat atensi publik.
Tiba-tiba saja jadi ramai dengan salah satu.
Kasus yang menyinggung.
Tuntutan sang pesaing yang memprotes foto Evi Apita Maya.
Katanya terlalu cantik, ini lucu juga.
Terlalu cantik itu diprotes.
Hingga memenangkan kontestasi dituduh sebagai manipulasi.
Dan kampanye di luar batas kewajaran.
Bagaimana persoalan ini dipandang?
Dalam political branding sebagai bagian.
Dari kompetisi politik.
Kami sengaja mengundang seseorang yang
Tengah hangat diperbincangkan.
Dan jadi trending topic dalam beberapa waktu terakhir.
Ada calon anggota DPD.
Yang cantik saya lihat aslinya.
Memang cantik betul ya dari Nusa Tenggara Barat.
Mbak Evi Apitamaya. Mbak Evi, terima kasih sudah datang.
Saya konfirmasi dari perspektif saya.
Ya cantik kok, Mbak.
Kemudian yang akan membedah.
Apakah kecantikan itu menjadi
Faktor plus dalam.
Branding politik dan bisa menjual.
Seberapa bisa menjual kecantikan Mbak Evi.
Dan Mbak Evi yang asli dengan Mbak Evi.
Yang ada di kertas suara dan APK.
Ada Mas Silly Agung Asesa, praktisi personal.
Branding. Terima kasih Mas Silih sudah datang.
Saya mau awali dengan.
Yang menjadi kontroversi Mbak Evi, katanya.
Kalau bahasa Betawi.
Jaka Sembung Bawa Golok.
Dengan foto kampanye dan foto di surat suara.
Saya mau tunjukkan dulu apakah sudah siap.
Foto Mbak Evi di surat suara.
Dan juga kertas.
APK, di APK-nya?
Di C di belakang kita.
Di surat suara. Oke ya.
Ini yang kemudian diprotes sama.
Pak Faruk ya, karena ada di.
Kalau bahasa ininya.
Di sebelahan gitu.
Dia pakai slide hijau.
Saya pakai baju hijau.
Ini di kertas suara ya Mbak Evi ya. Ini.
Spesimen kertas suaranya seperti ini.
Bagaimana dengan Mbak Evi yang ada di APK?
Karena ini kertas suara kan pada saat hari H.
Tapi yang di APK sudah berbulan-bulan pada masa kampanye.
Boleh dilihat nggak? Ada nggak?
Sama, APK-nya juga. Di APK juga ada ya?
Mungkin kita bisa lihat. Nah, ini dia di belakang nih.
Kurang lebih kayak seperti ini.
Boleh di samping-samping ini nggak ya?
Nggak bisa, oh ternyata nggak bisa kalau kata produser saya.
Yang galak di atasnya nggak bisa.
Jadi kalau Anda.
Boleh balik ke Mbak Evi lagi, Anda sudah melihat.
Tadi posternya, Anda bisa di zoom Mbak Evi-nya.
Di sini, tapi biar publik melihat.
Kira-kira mirip nggak?
Beda jauh atau mirip?
Atau jangan semua bawa golok?
Foto Mbak Evi ya? Iya. Wajar dong diedit sedikit.
Dirapikan sedikit wajar.
Kami juga berusaha, Mbak Evi, untuk.
Pihak Pak Farouk Muhammad, terutama Pak Farouknya.
Untuk bisa bergabung bersama kami at least.
Berbincang lewat telepon untuk menanyakan kenapa.
Beliau begitu resah dengan.
Wajahnya Mbak Evi di kertas suara, tapi.
Hingga dialog ini berlangsung, Pak Faruk.
Tidak memberikan respon yang positif.
Terhadap undangan kami. Ceritanya.
Gimana Mbak Evi sampai akhirnya.
Foto Anda ini yang.
Diapresiasi sama semua orang katanya.
Berujung pada sengketa?
Ya, pertama-tama saya mengucapkan
Syukur alhamdulillah ya karena.
Foto saya dianggap foto cantik gitu kan.
Kalau bagi saya ya itu foto biasa-biasa.
Saja, yang wajar-wajar saja.
Yang tidak berlebihan.
Untuk pertama ada.
Gugatan itu kronologisnya.
Terjadi waktu perhitungan suara.
Di tingkat provinsi.
Jadi sudah melewati tahapan-tahapan.
Sampai perhitungan suara.
Final di provinsi saat itu.
Nah, waktu di provinsi.
Itu ceritanya pas rapat.
Tentunya kita semua menghadirkan saksi-saksi.
Nelpon LO kan, LO saya kebetulan.
Cepetan dong, kalau bisa datang ini.
Fotonya dikomplain.
Gitu kan. Terus akhirnya.
Saya suruh si LO saya.
Informasinya gitu kan.
Saya sempat dengar di luar gitu komplain.
Masalah foto editan, aduh.
Ya sudahlah, saya nanti nunggu.
Nunggu dulu apa sih.
Akhirnya saya nunggu di kamar, LO saya.
Datang, Bun, yang.
Dituntut itu adalah masalah.
Fotonya Bunda yang katanya diedit terlalu.
Diedit terlalu berlebihan katanya.
Melampauin batas sehingga.
Asli lah gitu kan.
Apa tindakan gitu loh, apa saran.
Kan kita kumpul tim.
Ini kita diminta tolongin.
Sama pihak Bawaslu sama KPU.
Daripada ribut-ribut bundanya.
Bu Evi suruh datang deh ke apa namanya?
Ke enggak, ke pleno.
Hadir dengan sedikit merapikan.
Interupsi saya kepada pimpinan.
Sidang, saya bilang interupsi ketua.
Saya ingin mengklarifikasi.
Bahwa kemarin katanya saya.
Habis dibully masalah foto.
Saya ingin ketemu.
Sama pihak yang memprotes.
Oh ya, silakan, itu dia.
Akhirnya saya datang menghampiri.
Dan bersalaman. Saya bilang, "Mas,
Ini saya Evi yang dianggap.
Foto saya di luar batas.
Kewajaran yang sehingga.
Menghilangkan identitas diri.
Itu langsung di pleno itu ya Mbak Evi?
Saksi siapa yang
Yang Anda samperin dan Anda konfrontir.
Pak Faruk. Cari.
Pak Faruk. Saya salaman.
Hanya Pak Farukah yang memprotes atau ada?
Setahu saya hanya Pak Faruk.
Itu timnya Pak Faruk ya.
Jadi saya salaman waktu itu.
Ketua KPU bilang gimana coba.
Perhatikan benar gitu kan. Sama.
Enggak gitu. Ya ya ya.
Gitu aja ya, akhirnya salaman.
Dan duduk sebentar.
Saya tinggalin persidangan.
Saya gantikan tanda pengenal.
Nggak bisa banyak-banyak masuk ke.
Oke, setelah Anda kan tadi.
Samperin kan saksi dari Pak Farouk Muhammad.
Anda bilang mirip gak? Kata dia.
Oke, sampai akhirnya.
Kemudian ini berlanjut ternyata.
Anda pikir dengan.
Salaman dan mengakui bahwa itu.
Mirip akan selesai di pleno saja.
Ternyata lanjut ke persoalan hukum.
Gimana proses itu, Mbak Evi?
Sampai akhirnya Anda ke Jakarta.
Datang ke persidangan mahkamah.
Ya, jadi waktu itu sempat.
Pihak mereka melaporkan.
Hal ini ke Bawaslu.
Setelah persidangannya.
Setelah perhitungan di provinsi.
Melaporkan masalah itu.
Ke Bawaslu.
Tentunya kita baca di koran ya.
Dan beberapa hari kemudian Bawaslu mengeluarkan statement.
Dari pihak Pak Faruk.
Ditolak dengan alasan.
Ya sudah, saya pikir stop lah ya.
Nggak lama kemudian.
Media apa koran juga.
Pak Faruk mengajukan.
Tuntutan ke MK.
Lanjut juga ya gitu loh.
Ya oke, akhirnya.
Saya ditawarkan sama.
Saya bukan sendiri yang dituntut.
Jadi tidak spesifik menuntut Anda?
Atau tuntutannya beda-beda dari keempat orang itu?
Tuntutan penggelembungan suara.
Yang masalah foto itu saya sama.
Pak Suhaimin itu dituntut masalah foto.
Yang sudah lama. Kalau saya.
Foto edit yang berlebihan.
Cerita di persidangan. Kita break dulu, Mbak Evi.
Nanti Anda ceritakan bagaimana persidangan kemarin.
Mungkin publik juga pasti ini juga pengen tahu.
Bener karena ini dokternya.
Sebelum ke Mas Silih nanti ya.
Mbak Evi pikir setelah bersalaman.
Dan diakui bahwa fotonya.
Ternyata mirip itu dari saksi yang hadir.
Di pleno itu ternyata lanjut.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Kemarin sudah persidangan ya, Mbak?
sudah dua kali
apa yang terjadi
mbak evi sudah berakhir
dan diakui bahwa fotonya

sudah dua kali
Apa yang terjadi?
Apa yang dipersidangkan?
Apa yang dipertanyakan?
Dan bagaimana dialektikanya waktu itu?
Jujur saja waktu menghadiri sidang itu.
Tidak ada pertanyaan apa-apa.
Tidak ada sempat bicara.
Saya hadir di situ ingin berhadapan.
Sama tentunya majelis ya.
Majelis hakim yang di sana.
Untuk melihat langsung.
Adalah saran dari kuasa hukum saya.
Untuk menghadirkan langsung saya.
Di sana sebagai pihak terkait.
Dan langsung majelis hakim melihat.
Dari apa, berhadapan.
Pertanyaan pertanyaannya apa saja, Mbak?
Dari pihak pemohon.
Dari pihak apa namanya hakim.
Pertanyaan seperti apa?
Ada tanya jawab.
Belum sampai situ tanya jawab ya.
Tapi sebelum ke Mas Silih, ini saya mau bacakan apa namanya.
Statementnya kuasa hukumnya Pak Faruk.
Yang mengatakan begini.
Tindakan berlaku tidak jujur.
Bahwa calon anggota DPD dengan nomor.
Urut 26 atas nama Evi Apita.
Maya diduga telah melakukan.
Manipulasi atau melakukan.
Pengeditan terhadap pas foto.
Di luar batas kewajaran.
Gimana Anda menilai?
Atau Anda menilai.
Tuduhan ini seperti apa?
Anda melakukan editing di batas kewajaran.
Apakah pertama pertanyaan saya.
Apakah betul Anda melakukan editing dalam foto itu?
Berapa jauh Anda
Memerintahkan atau menginginkan.
Editing foto itu sampai nanti akhirnya.
Jadi APK atau.
Jadi spesimen surat suara.
Betul melakukan editing?
Oh betul, siapa pun.
Siapa pun yang foto.
Di studio ataupun sekarang.
Pribadi individu masing-masing untuk upload.
DP-nya aja pasti.
Diedit ya. Nah, editing.
Di sini kan tidak.
Tidak merubah istilahnya tadi kan.
Identitas diri gitu kan.
Misalnya Mas Silly diedit jadi saya gitu.
Nggak sampai begitu gitu ya.
Saya Ya. Kasian gue tuh.
Wajahnya saya dirubah dengan wajahnya.
Lady Di gitu kan.
Itu ya.
Kepengennya seperti itu, tapi kan nggak bisa. Nggak bisa.
Menyalahi aturan kalau itu gitu loh. Nah, sejauh
Pasti, semua pasti.
Apa pun pasti diedit. Oke, pada saat.
Ini kan proses pengeditan setelah foto.
Ada proses pengenditan pasti Anda kan berinteraksi.
Atau berkomunikasi atau berdialog.
Dengan orang yang mengedit.
Atau orang fotografernya.
Anda ada perintah-perintah.
Khusus gitu, Mbak? Permintaan-permintaan khusus misalnya?
Jadi saya itu di sana.
Itu hanya meminta.
Mana hasilnya kan dilihatkan ini titik.
Kita rapikan ya.
Agak ngembung sedikit dirapikan.
Bajunya bisa nggak diterangin dikit?
Karena bajunya agak kebiruan gitu kan.
Dan biasa editing masalah.
Pencerahan aja gitu loh.
Bisa ditanyakan langsung sih kalau dengan.
Fotografernya atau foto hasil hasil.
Jepretan sama hasil.
Yang itu di.
Menurut Anda apakah
Hasil editing itu di luar batas kewajaran?
Tidak, saya pikir wajar-wajar saja.
Di kertas suara itu di tengah ya.
Di atas, tengah, terus katanya ada istilah.
Eye catching, ya, eye catching itu jadi.
Iya kan, jadi mungkin terfokus di situ.
Menarik sekali, ini kita sudah anamnesa masalahnya.
Sudah kasih pengakuannya Mbak Evi.
Mas Silly, Anda melihatnya seperti apa?
Ini masalah serius atau political joking sebenarnya?
Lebih yang kedua lah.
Karena sebetulnya kan memang.
Yang harus diakui adalah bahwa.
Foto itu sangat mempengaruhi. Bahkan.
Beberapa riset di Amerika dan di Inggris.
Untuk memilih. Jadi.
Artinya gini, pemilih itu banyak yang memutuskan.
Baru memilih itu pada saat ada di bilik suara.
Nah, begitu mereka melihat foto.
Itu justru keputusannya dari situ.
Jadi informasi-informasi kampanye dan lain sebagainya.
Itu banyak yang nggak masuk.
Begitu di situ yang dia lihat adalah foto.
Baru yang kedua nama.
Baru yang ketiga posisi.
Posisi tengah itu memang menguntungkan.
Untuk para pemilih yang abu-abu.
Nama itu seperti apa ya Mas ya, misalnya?
Nama itu yang buat dia gampang.
Atau berasosiasi dengan sesuatu gitu ya.
Oke, misalnya nama saya Budi Adiputro.
Lebih terkenal Budi Rambo.
Jadi tulisnya Budi Rambo. Gitu. Budi Rambo.
Nah, nama Budi itu kan nama-nama yang
Umum tuh buat pemilih adalah.
Lebih aman nih.
Pakai nama gitu daripada Habib Budi gitu kan agak susah tuh.
Agak susah tuh.
Nah, ini salah satu contoh.
Jadi itu memang.
Memang disiapkan sebetulnya foto itu.
Berapa jauh ngeditnya saya pikir.
Sekarang toh ada alat edit yang otomatis kan.
Kalau kita pakai foto beberapa merek tuh udah.
Udah otomatis teredit tuh.
Yang ada jerawatnya itu kemudian.
Jadi hilang gitu ya.
Apalagi yang sangat serius diedit gitu ya.
Apalagi yang sangat serius diedit. Itu.
Itu salah satu faktor. Yang kedua.
Hampir semua kandidat juga bahkan.
Ada istilahnya itu proses.
Reframing wajah gitu ya atau bahkan bentuk tubuh.
Itu sampai mulai dari.
Ada yang tukang fotonya yang berpuasa.
Ini bahkan di negara-negara Eropa dan Amerika.
Si kandidatnya itu seperti mau operasi.
Seperti mau jalanin operasi gitu harus.
Harus 6 jam nggak makan gitu.
Jam nggak makan karena itu.
Biar memunculkan auranya.
Aura jeniknya itu muncul. Itu politik.
Beberapa artis juga Jadi bukan cuma artis saja ya.
Politisi juga benar, politisi juga kayak gitu.
Karena ketika auranya muncul itu rasa ketertarikannya gitu.
Terus ada beberapa trik.
iTrick itu.
Ada di mana nih bola matanya itu harus ke.
Harus pas di tengah sini.
Jadi kalau yang kanan agak miring dikit.
Ya geser-geser dikit lah.
Itu sampai arah kayak gitu. Oke.
Ini kan tuduhannya manipulasi.
Apakah itu bentuk manipulasi?
Atau bentuk apa ya?
Saya menyebutnya ya.
Ya, itu memang kemudian.
Ini MK akan menjadi ini nih.
MK akan membuat, walaupun ini political joke ya.
Tapi ketika MK mengiyakan.
Gitu, itu bisa jadi seluruh.
Kontestan harus ulang pemilu ulang nih.
Atau semuanya diulangi.
Tapi terlepas dari itu.
Ini memang upaya yang dilakukan untuk.
Posisinya gitu tanpa merubah.
Kalau Anda anamnesa, analisa.
Foto tadi apa Mbak Evi.
Mungkin bisa ditampilkan sedikit biar Mas Silih punya.

Dan wajahnya Mbak Evi yang asli gitu ya. Apakah
Mirip apa enggak?
Saya sih ngelihat secara struktur Iya, secara Itu ada di layar kita ya.
Secara struktur masih.
Masih foto Mbak Evi yang ini gitu.
Kalaupun kita lihat ada sesuatu.
Yang berubah itu paling.
Permukaannya kemudian menjadi lebih halus gitu ya.
Ya seperti yang ada di banyak.
Editing lah, itu sih editing standar sebetulnya.
Nggak banyak berubah, kecuali agak.
Ditemin di bawahnya gitu ya.
Untuk menunjukkan kesan tegas.
Yang lainnya sih ya paling.
Tadi seperti yang Mbak Evi sebut.
Jilbabnya dirapiin gitu kanan dan kiri.
Simetris itu menjadi perlu juga gitu.
Tapi secara umum, secara struktur ini masih.
Masih Mbak Evi yang sama.
Masih Mbak Evi sama dan tidak berubah jadi Krisdayanti.
Atau jadi Saskia Meka gitu.
Kalau tadi kan di protesnya katanya.
Dalam batas di luar batas kewajaran.
Political branding Anda pasti banyak membisiki.
Dan memberikan konsultasi juga.
Bagi para banyak sekali politisi.
Sampai sebatas mana yang.
Wajar dan tidak wajar gitu, Mas Silly.
Dianggap nggak wajar ketika itu.
Kalau kita bicara foto ya.
Sampai mempengaruhi foto aslinya nih.
Sampai orang lupa ini siapa sih?
Ini yang paling penting dan itu sering.
Sebetulnya banyak juga. Kalau kita ngelihat banyak juga itu.
Fotonya ini kemudian udah.
Udah jauh dari bentuk aslinya.
Itu yang paling nggak boleh.
Karena memang udah bisa disebut menipu.
Walaupun belum ada aturan yang.
Secara persis wajar.
Dan tidak wajar itu sampai seberapa jauh nih.
Itu yang belum ada.
Mbak Evi, Anda merasa
Yang cantik tadi.
Di spesimen surat suara dan APK.
Atau karena faktor lain? Dijawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali. Mas Silly tadi.
Mengatakan bahwa 70% Mbak Evi katanya pemilih itu banyak.
Mengkhianati hasil satu, saya turun ya, turun itu istilahnya dari sana tuh Ampenan sampai Sape.
Saya turun satu tahun sebelum pencoblosan itu udah turun.
Yang kedua, saya juga berkecimpung di dunia politik semenjak reformasi.
PAN pertama di NTB itu pencetusnya kakak saya sendiri, Pak Antoni Amir.
Setelah itu saya masuk di PAN, terakhir posisi saya itu di wakil ketua perempuan.
Akhir berikutnya ada perubahan, kita hijrah ke Partai Hanura.
Hanura baru berdiri. Lagi-lagi kakak saya masuk dengan membawa mandat dari Bapak Wiranto.
Dan dibentuklah pembentukan untuk Provinsi NTB.
Di sana ada dibentuk tim 9 pembentukan Hanura Provinsi NTB.
Salah satunya adalah saya di sana karena perempuan satu-satunya.
Intinya Anda sudah makan asam garam pengalaman di politik sebenarnya. Benar.
Bukan orang baru yang karena wajah fotonya cantik.
Saja kemudian orang milih gitu ya. Dan perlu diingat. Nah, social.
Ini pertanyaan saya, Mbak Evi, social.
Ini kan kita bisa merasa gitu, aduh nih kayak ini saya bagusnya di sini, kurangnya di sini segala macam ya.
Social capital Anda atau political capital Anda dalam pemilu kemarin itu apa?
Apakah foto, apakah APK yang banyak sekali, atau Anda merawat konstituen, atau Anda mungkin bagi-bagi uang atau apa, saya nggak tahu.
Ya itu satu tadi saya bilang bahwa saya turun ya.
Yang kedua juga saya sudah sering turun.
Bukan hanya saat kampanye, saya sudah sering ikut organisasi kemasyarakatan, ya, organisasi sosial, dan saya berkecimpung di kebudayaan juga.
Dan terus ingat, saya juga mempunyai tim milenial.
Semua tim saya itu milenial.
Dari semua itu adik-adik HMI, ya, adik-adik KNPI, Karang Taruna, terus tokoh-tokoh muda di bidang budaya itu adalah tim saya.
Dan mereka itu bergerak masif sampai ke pelosok-pelosok.
Itu yang kita lakukan.
Menurut Anda seberapa punya pengaruh?
Foto Anda, APK Anda, wajah Anda yang tadi sudah Anda akui juga diedit gitu ya, itu mempengaruhi?
Mustahil itu kan.
Hal-hal yang tidak terjangkau mungkin strateginya seperti itu, memasang APK di setiap sudut, ya kan, sampai adik-adik rajin gitu kan, anu stiker ya, ya wajar saja gitu kan, tidak sah-sah saja.
Karena setiap politisi mempunyai strategi masing-masing gitu.
Tapi tidak menyalahi aturan itu aja.
Oke, intinya ya Anda nikmati saja apa namanya foto editing itu.
Tapi ada yang ini kan secara resmi diprotes oleh Pak Faruk gitu.
Tapi katanya pihak Pak Faruk sendiri sudah protes sejak lama.

Lewat Bawaslu katanya atau ada proses-proses lain.
Apakah hanya Pak Faruk sendiri yang protes, Mbak Evi? Apakah ada orang-orang lain yang juga merasa bahwa kayaknya nggak cocok nih cakapan di foto gitu?
Ya, saya tadi cerita, saya turun itu, selama saya turun tidak ada masyarakat, satu masyarakat pun yang protes kepada saya.
Saya membagikan kalender, stiker, "Bu, kok beda fotonya sama aslinya?"
Justru ada banyak yang berpendapat, loh kok lebih dewasa fotonya ya?
Kalau saya turun ke bawah itu kan saya ya fleksibel kaosan ini menyampaikan sosialisasi.
Ya, terus ya banyak juga yang ibu-ibu yang hamil digosokin doang.
Biasa kan kalau kita turun belakang itu di ibu-ibu mencium saya banyak di Facebook saya kan.
Nah itu nggak ada satupun yang protes masalah.
Nggak ada satupun selama Anda berkampanye?
Bahwa Anda nggak nyambung antara foto itu dengan ini. Realitas.
Mas Silly, Anda melihatnya gimana? Ini kan Mbak Evi mengatakan bahwa saya punya political capital, social capital yang juga besar.
Saya bukan politisi sembarangan loh, saya sejak masa reformasi.
Jabatan saya bendahara provinsi.
Meskipun baru kali ini ya Mbak Evi ya menjadi anggota parlemen ya.
Maju pernah, tapi tidak dapat kan.
Tidak dapat, kali ini baru lolos menjadi anggota parlemen, jadi senator di DKI. Anda lihat gimana nih?
Cuman memori orang terhadap program itu kan sangat pendek.
Apa pun programnya lah, bahkan program-program ngasih daging, ngasih sembako gitu ya, itu sangat pendek.
Sehingga dia harus diikat tuh, harus diikat memorinya dengan bantuan itu supaya memorinya ini sampai ke bilik suara.
Nah, ngikatnya itu dengan visual, apakah dengan warna, apakah dengan bentuk, ataukah dengan foto.
Ya DPD dengan foto salah satunya. Makanya fotonya harus banyak.
Tapi memang kalau kemudian tadi kalau antara foto dengan realitasnya nggak nyambung pada saat di bawah.
Kapital sosialnya hilang tuh, modal sosialnya udah langsung hilang tuh.
oh gitu pernah ada kasus kasus seperti itu nggak mas
Ada beberapa kasus, ada beberapa kasus.
Kemarin pas pileg juga ada. Jadi pada saat yang dia bagi karena dia mau lucu-lucuan, political joke gitu, dia pakai itunya Batman.
Pakai Batman, tapi mukanya mukanya dia gitu.
Itu aja beberapa orang mulai, ya ini nggak serius nih.
Ya, dan memang kemudian nggak kepilih sih, tapi itu salah satu contoh. Salah satu contoh di mana ketika dia menggunakan sesuatu yang berbeda banget gitu, walaupun dalam bentuk joke gitu ya.
Itu masyarakat di bawah, ya ini mah nggak serius banget gitu. Walaupun dia sosialisasi, walaupun dia pakai.
Berarti memang publik Indonesia belum masuk ke hal-hal yang substansi dong misalnya.
Ketika bicara mengenai program Mbak Evi, misalnya apa namanya bantuan Mbak Evi atau pengalaman Mbak Evi, itu bukan menjadi apa namanya basis utama dalam memilih.
Jadi memang angkanya.
Karena nggak punya pilihan, ya betul, nggak punya referensi, mereka kemudian nyari dari sisi itu.
Ini survei yang dilakukan di biasanya setelah pemilu presiden di Amerika itu biasanya dilakukan itu.
Cuman ini ya kalau lembaga riset kita belum terbiasa untuk melakukan itu gitu. Tapi memang harus dilihat kira-kira ketika orang milih itu karena apa tuh?
Di kita DPD-nya sedemikian banyak.
Terus ada lima sekaligus.
Nggak mungkin untuk memudahkan mengingat gitu.
Kalau nggak cap cip cup, nah tapi harus ada riset dulu ya.
Nah, kalau menurut Anda, kalau Anda analisa, keuntungan apa yang diambil oleh, yang didapat oleh Mbak Evi tadi? Ada di tengah foto seperti itu.
Tadi kita sudah lihat atas bawah kanan kirinya kurang lebih lah dari foto yang tadi.
Anda lihat apa keuntungan yang paling tanpa perlu kampanye, tanpa perlu social capital, pengalaman, dengan spesimen surat suara saja.
Mbak Evi punya banyak keuntungan atau kerugian.
Saya ngeliat posisi tadi, posisi itu posisi yang menguntungkan.
Artinya posisi yang menguntungkan untuk pemilih yang belum punya pilihan.
Yang masih kita sebut sebagai swing voter lah. Dia belum punya pilihan.
Nah, dia akan milih yang di tengah dan yang fotonya paling menarik di antara atas dan bawahnya gitu.
Satu itu. Yang kedua, bisa jadi itu juga membuat reminding orang-orang yang di bawah yang udah digarap gitu.
Begitu ngelihat, oh ini dia nih. Posisinya kan di sentral soalnya.
Itu juga menentukan. Makanya kalau kita ngelihat secara keseluruhan sebetulnya kalau kita mau jejerin nih siapa yang kepilih itu posisinya pasti agak di situ.
Dalam kasus Mbak Evi lebih penting mana posisinya ini ada di
Ini posisi bukan di kertas suara.
bukan di kertas suara ya
Oh, ini bukan.
Ini ya yang ada di apa namanya daftar di depan itu mbak ya, depan itu ya.
Tapi ini di kotak suara juga di tengah, eh, di kertas suara?
Di kertas suara nggak seperti itu. Jadi saya di barisan atas tengah.
Tiga baris ke bawah.
Kalau lihat foto di atas dan di bawahnya orang-orang yang ada di sekitarnya Mbak Evi gitu. Memang kontras sekali atau gimana, Mas?
Itu dia. Kita lihat, kita ngelihat dari secara fisik kan. Itu kan kalau dibanding yang lain kan memang ya memang menjadi kontras gitu.
Sangat eye catching, kemudian modis gitu dan.
Itu di belakang kita Mas Silito. Oh iya, kita kelihatan tuh ya.
Iya kan? Lihat lebih putih dibanding yang lain, paling modis gitu.
Jadi paling enak untuk dipilih nih. Kan kalau dalam konsep commercial branding itu selalu yang dipilih itu mau dia pakai hijab apa enggak, itu yang hidungnya mancung, terus kulitnya putih.
Makanya bintang iklan ataupun brand ambassador itu selalu berkaitan itu.
Jadi strategi brandingnya Mbak Evi sudah tepat dong.
sudah tepat banget
Untuk mencuri perhatian di at least di surat suara gitu.
Di surat-surat udah dapat tuh di situ.
Jadi dia untuk nge-grab orang yang sudah ingat dan orang-orang yang masih gray area belum sempat milih, ya udah dia akan pilih itu.
Sekali lagi saya mau tanya, berlebihan nggak fotonya?
Enggak sih, masih artinya antara Mbak Evi yang asli dengan yang fotonya ya nggak jauh berbeda lah. Bahwa fotonya lebih bagus ya.
Tapi sebetulnya Mbak Evi harus berterima kasih sama tim Pak Faruk karena dia nyebutnya terlalu cantik.
jadi bahasanya udah cantik
Saya selalu bilang terima kasih, alhamdulillah karena beliau menilai, tim beliau menilai terlalu cantik gitu.
Karena cantik dan tidaknya itu kan relatif.
Mbak Evi, oke, saya mau tanya yang terakhir ke Mbak Evi ini. Apa namanya, dari hati Anda atau dari pengetahuan Anda gitu ya.
Anda pernah berbincang dengan Pak Faruk tentang ini setelah pemilihan atau sebelum pemilihan beliau pernah protes langsung kepada Anda?
Tidak, tidak pernah.
Bahkan setelah sengketa ini ramai jadi trending topic, Anda juga tidak pernah berbincang?
Tidak pernah. Tadi aja sempat di salah satu stasiun TV, tapi tidak.
Tidak bertemu. Oke, tapi sempat berkomunikasi ya?
Apa yang paling diresahkan Pak Faruk dari pengetahuan dan sependengaran Anda?
Beliau menyatakan bahwa tidak ada tujuan apa-apa, hanya ingin generasi muda bersikap jujur dalam berkompetisi.
Saya bilang alhamdulillah ayahanda, selama saya mengikuti prosedur ini tidak ada hal yang tidak jujur saya lakukan gitu aja.
Oke, apa yang oke terakhir Mbak Evi, apa yang bisa Anda dapat nih dari proses ini? Ini kan pertama kali Anda enggak pertama kali Anda.
Ini pertama kali Anda lolos gitu ya, meskipun ini kedua kali maju di kontestasi pemilu.
Ketiga kali, apa yang pelajaran yang paling Anda dapat dari rame-rame Evi dan foto terlalu cantik ini?
Pertama, apa pun yang terjadi pada diri kita, kita harus syukuri. Apa pun baik buruk, kita syukurin dan berprasangka baik terhadap Allah.
Kepada Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala, bahwa ada hikmah di balik semua ini.
Jadi saya semua saya terima dengan ikhlas. Dan pesan orang tua saya, kalau semakin pohon tinggi semakin kencang angin menerpa.
Oke, termasuk juga ada pesan orang tua saya, semakin dekat jam 10 semakin kita harus habis.
Dialog kita pada malam hari ini. Terima kasih Mbak Evi.
Terima kasih, Mas Hilya.
Kita akan tunggu nanti apakah ada kejutan dari Mahkamah Konstitusi atau seperti kata Mas Silly, semua biasa-biasa aja kayaknya kita masih bisa melihat Mbak Evi yang sama antara di surat suara APK dan juga Mbak Evi yang asli.
Mbak Evi, selamat berproses dalam proses ini. Terima kasih.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di Layar Demokrasi.